Sejumlah kelompok memanfaatkan media sosial untuk menebar kebencian antar agama dan berita bohong yang meresahkan.
Staf ahli Menkominfo Henry Subiakto menyatakan bahwa para pelaku memanfaatkan korban dengan menyebarkan berita hoax yang telah diramu fanatisme keagamaan.
Staf ahli Menkominfo Henry Subiakto mengungkapkan seseorang mudah menjadi korban berita hoax karena kurang kritis serta kurang memahami penggunaan teknologi.
Dengan informasi yang telah diramu dengan konten fanatisme keagamaan.
Ketika masyarakat tidak melakukan klarifikasi ulang dan menerimanya mentah-mentah, maka pengaruh berita bohong atau hoax bisa sangat kuat.
Kabar bohong yang beredar terutama di media sosial dapat memperkeruh situasi.
Salah satu berita bohong yang belakangan banyak beredar adalah penyerangan dan penghinaan terhadap pemuka agama.
PKI, kemudian isu tentang ulama-ulama itu akan dihabisi, seakan-akan Islam itu tidak aman di negeri ini, terabaikan di negeri ini.
Itu frame yang terus dan pelakunya diarahkan kepada lawan politik mereka. Oke.
Menurut peneliti Setara Institut Bonarti Gornai Pospos, masyarakat sebaiknya mewaspadai adanya upaya memanfaatkan situasi untuk kepentingan politik.
Pemanasan awal ya.
Oh, ini baru pemanasan ini berarti ya?
Pemanasan Mas Wawan, hati-hati. Berarti kita masih harus lebih preventif.
Tahun politik yang akan kulminasi di tahun depan di 2019 ya.
Ini ibarat main catur, pionnya baru langkah pertama lah.
Dan kita tidak tahu langkah-langkah berikutnya dari mereka yang ingin memang.
Mengambil keuntungan dari kegaduhan politik, gangguan keamanan ya.
Direktorat Tindak Pidana Siber Bareskrim Polri telah menetapkan 6 orang sebagai tersangka penebar konten bernuansa kebencian.
Mereka merupakan anggota tim inti Muslim Cyber Army yang diduga berada di balik isu penculikan ulama.
Kebangkitan komunisme, serta penghinaan terhadap presiden dan pejabat negara.
Polri, Cybercrime, Bareskrim akan melakukan penegakan hukum terhadap siapa.
Siapa pun yang menyebar ujaran kebencian di medsos.
Banyak kasus yang juga kami lakukan penindakan yang melakukan penghinaan terhadap simbol-simbol Islam.
Sebelumnya, pada akhir 2017, sejumlah orang ditahan dan ditetapkan sebagai tersangka dengan tuduhan menyebarkan berita bohong dan ujaran kebencian.
Ketua Majelis Ulama Indonesia Ma'ruf Amin meminta tak hanya kelompok Muslim.
Semua pihak yang menyebarkan berita bohong harus menjalani.
Proses hukum.
Siapa saja yang menyebarkan hoax itu, dari mana saja, ya harus diproses.
Sebab itu menimbulkan kegaduhan, bisa terjadi konflik.
Oleh karena itu pihak kepolisian tidak usah ragu, dari mana saja harus diproses.
Peran dan kesadaran masyarakat sangat vital dalam menyikapi berbagai informasi yang beredar, khususnya di dunia maya.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia.
Penyebar berita bohong dan ujaran.

Diangkat di tengahnya juga bermotif politik. Bagaimana menghadirkan panorama dunia digital?
Yang sehat di tahun politik ini sudah hadir bersama saya untuk membahasnya. Ada Mas
Jayadi Hanan, Direktur Eksekutif Saiful Mujani Research and Consulting SMRC. Terima kasih Mas Jayadi. Pernah ditawarin untuk jadi
Konsultan ini nggak? Ujaran kebencian gitu memakai ini? Alhamdulillah belum pernah. Alhamdulillah, jangan sampai ya, Mas. Kemudian ada Mas Heru Sutadi, Direktur Eksekutif Indonesia Information and Communication Technology atau ICT Institute.
Terima kasih Mas Heru sudah datang.
Kemudian ada Mas Arswendo Atmowiloto, budayawan kita.
Mas Ars, sudah lama, terima kasih sudah datang.
Saya mau ke Mas Heru dulu untuk melihat panoramanya ini.
Ini kan kemarin tertangkap lagi satu sindikat, apa namanya, penebar kebencian dan juga hoax.
Yang menjadi pembahasan, oke itu meresahkan, oke itu bohong, oke itu bisa menimbulkan.
Gesekan sosial di masyarakat dan menimbulkan kemarahan publik gitu.
Tapi ada hubungannya dengan politik nggak, Mas Heru?
Kalau lihat panoramanya seperti apa sih?
Ya memang kalau kita lihat ini kan perjalanan tim-tim gitu ya yang menggunakan media sosial ini kan sudah panjang ya.
Kalau kita lihat dari 2012, terutama 2014 sampai kemarin terakhir di 2017.
Ya, kalau secara kasat mata ya memang ada hubungannya dengan politik gitu.
Walaupun isu yang dibawanya tentu isu yang berbeda.

terutama memang kalau sekarang ini
terutama memang kalau sekarang ini

Fenomenanya kan terkait dengan politik identitas pertama gitu.
Kemudian yang kedua tentu juga keberpihakan pada calon calon tertentu gitu ya.
Katakanlah misalnya kalau sekarang tidak cukup dengan negatif campaign.
Ya mereka juga bisa menyebarkan yang kita sebut dengan black campaign atau kampanye hitam.
Sehingga orang mau tidak mau kan berpikir dua kali untuk memilih calon calon tertentu yang disebut dalam media sosial.
Yang mendapatkan negatif dan black campaign itu calon satu orang aja atau hampir semua?
Calon yang kemudian namanya disebut dalam surveinya Mas Jayadi misalnya itu kena juga gitu.
Black campaign dan negatif campaign gitu.
Ya, mungkin kalau kita lihat fenomenanya sebelum pengumuman mungkin masih adem-adem gitu ya.
Kalau sekarang ini udah mulai tensinya udah mulai meningkat gitu ya.
Kalau kita lihat kan sekarang juga udah mulai begitu banyak akun-akun baru yang menggunakan media sosial ya.
Sehingga mereka menggunakan ini tentunya bukan tanpa sebab.
Ya tentunya untuk menyerang calon calon tertentu gitu ya.
Karena betapapun juga dari diskusi dengan beberapa calon katakanlah.
Gitu ya. Ini juga yang mereka lakukan itu biasanya melihat apakah mereka diserang gitu ya.
Kalau misalnya mereka tidak diserang ya that's fine, nggak akan diserang balik.
Tapi kalau misalnya mereka diserang, biasanya serangan balik itu akan dilakukan.
Oke, seberapa masif sih Mas Heru kalau bisa Anda lihat paling tidak satu tahun terakhir lah.
Atau beberapa bulan terakhir ini kan sudah masuk tahun politik nih.
Tahun politik ini apakah agresivitasnya semakin tinggi atau sama aja dari mulai Pilpres 2014 sampai sekarang ya segitu-segitu aja gitu?
Jadi kalau kita lihat memang ketika Pilkada DKI ini menunjukkan puncak dari persebaran ujaran kebencian dan hoax gitu ya.
Memang ini tensinya setelah pilkada agak menurun.
Walaupun ada mengarah ke arah pilpres gitu ya.
Nah, ini memang ketika kita mau ke pilkada di beberapa wilayah, kabupaten, kota dan provinsi.
Mulai membangkitkan kembali isu-isu tertentu yang mungkin juga bisa diangkat.
Apakah bisa politik identitas atau kampanye hitam gitu ya.
Itu bersindikasi atau ada organisasinya atau mereka secara sporadis simultan masing-masing saja?
Saya bela, saya mau calonkan Mas Arswendo, saya harus jelek-jelekan Mas Jayadi gitu misalnya di media sosial.
Kalau itu boleh, kalau gitu.
Iya kan asik juga kan.
Jadi kalau kita lihat memang ada macam-macam.
Jadi tiap orang itu berpotensi untuk mengirimkan hoax, membuat ujaran kebencian gitu.
Jadi memang ada kelompok-kelompok yang terorganisir, dia membuat konten kemudian menyebarkan.
tapi ada juga yang mengkumpulkan
Mungkin juga tidak terorganisir.
Jadi katakanlah ada seseorang menulis, dia juga ikut menulis atau mungkin meretweet gitu ya.
Jadi kayak production house gitu.
Tapi juga ada yang sekedar meretweet gitu.
Ada yang secara profesional.
Jadi isunya apa?
Kebanyakan motifnya bisnis atau politik, ideologi gitu, atau hanya iseng-iseng berhadiah gitu?
Jadi ada memang kayak dulu Saracen itu memang dibentuk secara profesional gitu ya.
Tapi ada juga yang memang politik gitu.
Kalau ketika ada yang menyerang seseorang atau isu apa lagi diramaikan, diviralkan.
itu kan yang membuat
Kalau yang kemarin ketangkap gitu oleh kepolisian dari family MCA itu.
Anda lihat ini motifnya hanya memang memperjuangkan ideologi tertentu, bisnis, atau pure politik?
Dari penerawangan dan juga observasi Anda, Mas.
Kalau yang terakhir ini memang ini variasi dia.
Mereka bekerja secara variatif, ada juga yang politik, tapi ada juga yang memang tidak politik.
Katakanlah misalnya katakanlah membela orang orang tertentu gitu ya.
misalnya katakanlah ulama segala macam gitu ya
Ini digunakan juga karena betapapun kan isu-isunya juga ada irisan-irisan isu yang juga mungkin bisa menjadi apa ya,
Domain mereka juga untuk menyebarkan atau mungkin ya kadang-kadang bisa meluruskan.
Tapi juga bisa jadi membuat ujaran kebencian atau berita palsu.
Kita jeda sejenak, setelah ini saya akan tanya Mas Jayadi.
Sebenarnya dalam panorama politik kita seberapa besar sih hoax, ujaran kebencian ini kemudian dimanfaatkan oleh para politisi untuk saling menyerang?
Dan juga ini seberapa berpengaruh bagi peningkatan.
Atau penurunan elektabilitas dan juga ketertarikan publik untuk memilih orang orang tertentu.
Kita akan membahasnya usai jeda berikut, tetaplah bersama kami.
Saya minta Anda komentarin dulu deh.
Bagaimana kemarin polisi menangkap sindikat penyebar kebencian.
Dan Anda lihat memang mencium ini sangat sangat erat dengan politik atau gimana?
Begini, sebetulnya apa namanya ada hoax atau apa yang disebut black campaign itu sebetulnya tidak hanya di dunia politik ya.
Biasanya yang seperti itu muncul di suasana kompetisi biasanya.
Dan kompetisi itu tidak hanya politik kan, ada kompetisi bisnis.
Itu juga kita sering temui.
Kan sering dapat berita di WA kan, yang soal produk tertentu misalnya.
Jangan pakai ini karena mengandung lemak ini.
Setelah dikonfirmasi banyak yang hoax juga kan gitu.
Nah, jadi politik dalam.
Yang Anda maksudkan sebenarnya pemilu kan?
Jadi karena suasananya kompetisi ya apa namanya fenomena kampanye yang sifatnya negatif dan kemudian hitam.
Istilah Mas Heru tadi.
Atau hoax ya yang kita kenal itu.
Itu juga sangat mungkin untuk dilakukan.
Nah, biasanya kampanye hitam itu dilakukan kalau suasana pertarungan itu kompetitif sekali.
Jadi kalau misalnya ada calon yang sangat dominan.
Digempur dengan hoax pun akan sulit untuk dikalahkan.
Nah, tapi kalau suasananya kompetitif, maka segala isu bisa main tuh.
Termasuk isu-isu yang sifatnya black campaign itu atau hoax gitu.
Itu kan hoax, kemudian kalau hoax dari zaman dulu juga.
Demokrasi modern pasti sudah ada.
Tapi ini kan pakai media sosial yang baru 3, 4, 5 tahun ini sangat happening gitu.
Karena ada media sosial ini dia menjadi mudah sekali untuk viral.
Dan potensial untuk cepat sekali tersebar.
Sehingga diharapkan efek negatifnya terhadap yang dituju itu bisa lebih cepat.
Nah, tidak tahu Mas Heru ya, dalam catatan survei kami itu penyebaran media sosial itu.
Penggunaan media sosial atau internet itu bersifat eksponensial.
Di survei ya.
Bukan data dari institusional.
Sekarang mungkin sudah 50-an persen.
Jadi apa yang paling banyak digunakan masyarakat?
Nah, WhatsApp inilah yang sangat banyak digunakan.
Kan mudah sekali itu memforward pakai WhatsApp segala macam.
Dan sangat personal ya.
Orang yang punya WhatsApp belum tentu punya media sosial Twitter atau Instagram.
Bahkan ada yang sampai 5 jam, 6 jam.
Jadi bayangkan kalau berita berita yang viral termasuk hoax itu masuk terus menerus, maka dia bergaul dengan isu isu seperti itu.
Bukan hanya bergaul dalam arti dia menerima, mungkin juga menyebarkan gitu kan.
Itu menjadi sangat masif sehingga potensial untuk melakukan mencapai target yang diinginkan oleh.
Dalam politik Indonesia pengamatan Anda seperti apa, Mas Jayadi?
Apakah itu memang dijadikan tools yang sangat efektif?
Sudah mulai disadari oleh semua politisi, partai politik untuk memakai tools ini misalnya?
Kalau tools dalam arti media sosial, iya.
Sudah mulai banyak digunakan.
Tetapi kan kalau hoax itu kan sekarang kan makin.
Sebetulnya makin ketat juga rambu rambunya.
Ada undang-undang IT, penegak hukum juga makin berani, dan seterusnya.
Mungkin bersamaan dengan makin ketatnya peraturan-peraturan yang terkait.
Dan Anda lihat masih akan dipakai di
Pasti akan dipakai.

Pasti akan dipakai karena banyak sekali kompetisi itu yang sangat kompetitif.
Misalnya gini nih, ada 17 pemilu gubernur.
Dan wakil gubernur ya.
Itu di antara 17 itu, 12 pilkada gubernur itu tidak ada petahananya.
Dan kalau kita lihat secara kualitatif itu.
Pertarungan cenderung kompetitif.
Nah, dalam suasana pertarungan yang kompetitif.
Itu segala isu bisa main gitu.
Nah, pertanyaannya kan siapa yang memainkan isu?
Itu yang kita tidak jelas.
Karena yang namanya hoax itu pasti nggak jelas.
Kalau hoax, kalau misalnya mudah ditelusuri ke mana kan itu.
Tentu tidak akan banyak yang bisa menggunakan.
Teknologi bisa menelusuri itu nggak sih Mas Heru sebelum ke Mas Ars ini?
Bisa nggak sih kemudian kepolisian atau Kominfo mengetahui?
jadi orang itu jangan macam macam loh menyebarkan berita berita
Menyebarkan berita berita bohong atau yang meresahkan gitu.
Itu bisa sangat ditelusuri nggak, Mas?
Jadi dengan tertangkapnya kelompok-kelompok yang ada sekarang ini ya.
Beberapa kelompok gitu ya.
Ini mengindikasikan bahwa secara teknologi itu bisa.
Jadi ketika kita men-tweet atau membuat status di Facebook,
Itu kan ada jejak digital yang bisa dicari gitu ya.
Katakanlah yang paling mudah itu IP address itu ya.
Apalagi kalau sekarang misalnya Facebook, Twitter kan juga memiliki korelasi dengan ponsel.
nah makanya memang ini ya walaupun tidak
Makanya memang ini ya walaupun tidak.
Mudah-mudah amat gitu ya.
Tapi ini bisa ditelusuri gitu.
Tapi masalahnya gini, Mas Budi.
Hoax itu bukan lagi cuma soal teknologi sekarang.
Dia sudah soal politik itu sendiri.
Mas Heru menemukan melalui penelusuran teknologi kan.
Dia bisa dituduh hoax juga.
Nah, jadi ini persoalan.
nah jadi ini persoalan
Seperti sekarang ini kan juga menjadi.
Jadi ini persoalan bukan cuma soal ketepatan akurasi.

Tapi juga soal siapa yang paling kredibel.
Siapa yang paling dipercaya oleh publik itu persoalannya.
Mas Ars, gimana sebagai bagian dari civil society?
Pemakai Twitter yang sangat aktif.
Ini kepolisian kemarin menangkap itu.
Dan ini kemudian kita masuk ke tahun politik.
How do you think?
Apa perspektif Anda?
Ya seperti sifatnya karena ini media sosial.
Semua orang bisa terlibat.
Nah, apakah dia terlibat aktif atau meneruskan atau apa?
Inilah bedanya dengan ketika.
Masih ada kita tabloid obor itu.
Ini sekarang dulu kan meskipun ruangnya bisa luas.
Tapi kan tertentu juga.
Ini kan sekarang semuanya sudah bermain.
Apakah politik memanfaatkan? Pasti.
Ini kalau nggak politik nggak bakal rame kayak begini.
Dan politik itu sederhana aja.
Siapa bayar siapa, udah cuma itu aja.
Karena makanya kasus ini mencarinya gampang.
Sekarang di belakang itu siapa?
Itulah yang paling sederhananya.
Bahkan kasus Watergate aja pakai.
Di sini juga ini orang Jawa bilangnya.
Loh, orang Betawi lebih tegas lagi.
Nggak ada uang abang dibuang, ditendang.
Bukan, peran keuangan duit ini ternyata menentukan sekali.
Nah, dari sinilah kalaupun ada nanti bungkus-bungkus mungkin agama.
Bungkus-bungkus apa itu mungkin cuma supaya untuk murahnya aja.
Jadi kita sesama satu iman, jadi mungkin dibayarnya malah lebih murah misalnya.
Tapi kayak gini kan aktif sekali sejak Pilpres.
Meningkat di 2017.
Sejak ya pilkada itu aja.
Daya tahan menerima hoax dan juga.
Saya mungkin karena kepengen optimis ya.
Hoax memang cepat menyebar.
Tapi juga sangat cepat itu buyar lagi.
Karena begitu ada data dan fakta yang muncul, selesai.
Kemarin ada itu siapa marbot di masjid mana di Cirebon apa Garut apa.
Saya kadang-kadang yang mengikat dirinya sendiri.
Kemudian bajunya ditusuk-tusuk, kemudian itu menyebar.
Rame, tapi begitu polisi datang kemudian diperiksa.
Oh, orang itu mengikat dirinya sendiri dan lukanya nggak.
Begitu itu nyebar selesai.
Tapi itu kan kalau cepat ditangani.
Kalau enggak kan kebenciannya sudah begitu merasuk.
Nah, di sini literasi inilah yang dibutuhkan. Ditangkap.
Literasi ini akan muncul.
Ketika ini nyebar orang sudah, eh yang benar nih, yang begini.
Kayak tadi kita di sini aja udah ngomongin, nah, yang baru ditangkap ini.
Tapi komentar Anda, ini komentar Anda soal kepolisian yang kemarin menangkap itu seperti apa, Mas Ars?
Apakah ini bentuk kesuksesan atau juga?
Tadi bagian dari hoax juga kalau kata.
Enggak, ini sukses sekali.
Yang cepat kayak gini.
Jangan lupa nih siber polisi ini belum lama loh di iniin.
Baru bergerak itu sudah langsung.
Dan ini sebetulnya kalau menurut saya bukan hanya menangkap tadi dengan penelusuran tadi.
Di belakangnya ini kan siapa?
Dan semua tokoh sudah berbicara itu, Pak Wiranto sudah berbicara.
Yes, PR-nya itu dan menurut saya bisa.
Kalau Mas Arswendo bilang itu bagus, kinerja yang bagus, tapi pasti kritik juga ada dong.
Ini kan di media sosial juga rame.
Kok kita memakai idiom Muslim Cyber Army itu kan sangat sensitif misalnya.
Kenapa harus kita yang dituduh?
Ada seperti komentar dari Presiden PKS Sohibul Iman yang meskipun nadanya agak mirip dengan Mas Ars.
Mengapresiasi, tapi dia juga punya kritik atas langkah dari kepolisian dalam menangkap penyebar kebencian dan hoax ini.
Nah, kalau kemudian sekarang bicaranya, oh ini dari kubu ini, dari kubu itu sudah complicated.
Karena dari kami juga menyaksikan dari Jasmev itu banyak sekali hoax.
Seperti misalnya websitenya Seword misalnya, itu kan banyak sekali.
Dan itu sudah berulang kali kita juga suarakan.
Tapi kan tidak ada tindakan.
Sekarang ada yang seperti ini.
Saya tidak ingin mengatakan bahwa polisi sekarang sedang melakukan politisasi.
Saya tidak ingin mengatakan begitu.
Saya ingin berbaik sangka.
Yang ingin kami himbau adalah tolong penegak hukum.
Kami dukung pemberantasan hoax ini.
Tapi lakukan secara proporsional dan secara adil.
Kalau itu dilakukan, insya Allah semuanya.
Sejauh ini belum sampai ke taraf situ.
Iya, belum. Saya kira belum.
Jadi saya walaupun tidak sepenuhnya setuju misalnya dengan ungkapan-ungkapan Rocky Gerung misalnya.
Justru yang paling potensial membuat hoax hoax itu justru adalah yang punya instrumen.
Karena itu menurut saya sangat aneh gitu.
Kalau kemudian ini dilakukan oleh pihak-pihak yang mungkin secara resources, instrumen tidak seperti itu. Sekarang semua orang.
Saya minta Anda komentar ya, Mas Jayadi.
Ini kan juga suatu hal.
Itu yang saya sebut tadi.
Jadi ini persoalan ketika.
Memang mau tidak mau itu persoalannya kan harus terkait dengan penegakan hukum dan penegak hukumnya.
Persoalan di situ bukan hanya kecanggihan akurasi mereka menemukan siapa penyebar hoax itu.
Atau siapa di balik itu.
Nah, jadi sering kali yang dituju adalah kredibilitas.
Ya betul mereka menangkap.
Tapi kami nggak percaya dengan kredibilitasnya.
Mereka justru membuat hoax sendiri.
Seperti itu kan.
Jadi di sini tantangan memang bagi negara dan bagi penegak hukum seperti polisi.
Untuk menunjukkan bahwa mereka benar benar.
Benar benar kredibel ketika dia melaksanakan tugasnya itu.
Saya kira dalam kompetisi politik.
Pasti semua pihak kena hoax itu.
Sedikit atau banyak itu pasti akan kena.
Karena itu memang saya setuju bahwa siapa pun seperti kata Pak Kiai Ma'ruf Amin tadi ya.
Siapa pun yang melakukan hoax harus dikenakan.
Dan itu saya kira di tataran normatif komitmen tidak ada masalah kita ini.
Karena semua sepakat.
Semua aktor politik, semua aktor sosial itu sepakat bahwa hoax tidak boleh.
Kan sepakat gitu.
Tinggal masalahnya adalah bagaimana menemukannya.
Ketika ditemukan lalu ini akan dituduhkan kepada siapa?
Nah, itu kemudian kita menjadi persoalan.
Nah, persoalannya antara lain ada pada seberapa kredibel.
Para penegak hukum ini ketika dia memproses.
Atau memproses hukum.
Dari apa namanya, dari hoax itu.
Apakah hanya berhubungan dengan hal hal sensitif seperti keagamaan?
Kalau yang kita tangkap di media sosial, kriminalisasi ulama itu kan betul-betul sangat happening gitu ya.
Apakah isu-isu seperti misalnya.
Itu juga yang entah dari mana datangnya itu menimbulkan ketakutan yang baru gitu.
Itu juga bisa.
Anda lihat itu motifnya politik atau tidak, Mas Heru?
Tapi dijawabnya di usaha jeda berikut ini.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Kalau Mas Heru sendiri ngelihatnya isu-isu nanti yang akan berkembang itu apakah hanya seputar
Kemudian ini penangkapan family MCH ini juga kemudian akan menjadi bola politik yang juga besar.
Apakah ada isu-isu lain juga yang kemudian akan ditebarkan?
Sudah mulai tercium aromanya.
Misalnya kebangkitan PKI yang juga ini juga.
Mas Arswendo bolak balik bingung dari mana asalnya PKI ini muncul gitu.
Ya, kalau kita lihat dari 2014 ini memang isu kebangkitan PKI kan nggak surut gitu ya.
Kadang-kadang memang hilang, kemudian ada lagi.
Kemarin terakhir itu kan ada satu video.
Katakanlah orang memakai kata PIN.
Palu Arit gitu ya.
Itu kan kemudian ada persekusi lah gitu.
Saya pikir ini isu ini karena kan juga dulu juga terkait dengan pilpres ya di 2014.
Saya pikir juga ini akan tetap didorong gitu loh.
Walaupun nanti kita akan lihat juga gitu ya.
Katakanlah misalnya nanti posisi pasangan pasangan ini seperti apa kan gitu kan.
Nah, ini pasti ada isu-isu baru yang terkait dengan pasang-pasangan tersebut gitu loh.
Dan akan berkembang isu isunya ya sesuai dengan bagaimana konstelasi terkininya gitu ya.
Jadi kalau misalnya apakah akan pakai isu politik identitas?
Tapi ada mungkin isu-isu lain yang biasanya kekurangan dari pasangan calon gitu ya.
Sehingga ini akan terus diserang.
Sehingga tentunya menguntungkan pihak pesaingnya gitu ya.
Kalau saya lihat seperti itu.
Biasanya yang dituju oleh hoax itu kan terkait dengan isu-isu yang sensitif.
Sehingga mudah membangkitkan emosi.
Kalau kita lihat pemetaannya nih kan.
Anda kan sudah bikin survei apa simulasi poros poros.
Makanya isu-isu sensitif itu ya.
Kan kalau soal agama kan harus hati hati betul di Indonesia.
Dia menjadi isu yang sensitif kan gitu.
Demikian juga isu PKI itu kan isu sensitif di Indonesia.
Sama dengan isu sosialis kalau di Amerika Serikat.
Wah, hati-hati betul ngomong soal komunis sosialis sama.
Kalau ngomong soal itu, wah itu sensitif sekali.
Nah, isu-isu seperti itu mudah membangkitkan orang untuk berdebat secara emosional.
Sehingga kemudian membela seolah olah perang gitu.
Kalau Anda lihat ini Mas Jayadi juga.
Penciuman Anda nih.
Kalau misalnya ngeliat poros-poros, konstelasi, dinamika.
Orang-orang yang kemungkinan besar akan kembali bertarung di pilpres mendatang ini.
Anda lihat pembacaan Anda dari sisi media sosial.
Pemakaian media sosial untuk tools politik.
Terutama ujaran kebencian dan hoax ini.
Akan mengarah ke mana nih?
Isunya akan seperti apa? Panoramanya akan seperti apa?
Belum, belum terlihat ya.
Belum terlalu terlihat.
Kalau misalnya porosnya cuma dua seperti pemilu 2014.
Maka kita harus antisipasi.
Isu-isu seperti 2014 bisa muncul lagi gitu.
Cuman kita nggak tahu kalau misalnya.
Kan masih mungkin muncul poros ketiga sekarang.
Syaratnya poros ketiga itu muncul.
Syaratnya adalah koalisi Jokowi tidak solid.
Minimal dua partai harus keluar dari koalisi Jokowi.
Untuk membuat poros ketiga. Di luar itu kalau.
Kalau itu tidak terjadi maka cuma ada dua.
Itu berarti kan kita bisa dejavu.
Jadi kita harus siap kalau misalnya isu-isu yang sama muncul kembali.
Meskipun suasana dan konteksnya mungkin berbeda gitu.
Dan Anda lihat masyarakat Indonesia punya daya tahan atau akan semakin terjerembab dengan itu?
Atau ini jadi bisnis baru sebenarnya yang kemudian bisa diolah gitu?
Iya kan kalau kita perhatikan kan masyarakat kita masih.
Sampai hari ini masyarakat Indonesia itu terus terang saja survei survei menemukan itu masih cukup terbelah.
Masyarakat kita itu masih cukup terbelah.
Katakanlah misalnya pembelahan antara pro Jokowi dengan anti Jokowi.
Itu masih terbelah seperti itu.
Kalau dilihat survei itu pro Jokowi cenderung puas dengan kinerja Jokowi.
Anti Jokowi cenderung tidak puas dengan itu.
Lalu pro Jokowi tentu saja milih ke Jokowi.
Anti Jokowi nanti milih ke yang lain.
Jadi masyarakat kita masih terbelah.
Artinya persoalan persoalan yang terkait dengan pemilu 2014 dan kalau itu dikaitkan dengan persoalan persoalan hoax, itu berarti kan masih sampai sekarang belum bisa diselesaikan.
Ada apa to be continue nih, isu-isu yang sama yang kemudian kita dengar akan mungkin sangat mungkin untuk berlanjut.
Tapi masyarakat lebih cepat.
Anda optimistis itu ya?
Saya optimistis banget, bahkan kayak hoax yang kita risaukan benar ini, begitu polisi nangkepin lima.
Mungkin besok press konferensi lagi, diumumkan lagi siapa ditangkap siapa, dan itu cepat.
Itu mendewasakan benar.
Benar Mas, saya setuju itu karena dengan catatan bahwa mestinya kita lebih siap.
Kan 2014 kita tidak begitu siap.
Kalau sekarang kan lebih siap.
Ya, baik siap secara hukum, siap secara apa itu institusi maupun siap dari segi emosi.
Bahkan Mentalitas ini juga penting juga ya.
Justru yang makin dewasa itu.
Situasinya makin dewasa ini gini, Bu.
Saya melihatnya misalnya kayak lembaga lembaga survei.
Ini dia sudah mempertemukan, mempertemukan.
Ini kan wacana wacana yang sampai ke masyarakat.
Mempertemukan apa maksudnya?
Mempertemukan tokoh-tokohnya ini.
Gimana kalau Pak Jokowi wakilnya Pak Prabowo semuanya marah.
Semuanya ini tapi kan ada.
Kalau misalnya muncul lagi AHY ini muncul juga.
Nah, ini masyarakat diajak berpikir ke arah sana.
Maksud saya kurang lebih dinamikanya adalah mereka.
Tahu. Oke.
Sehingga hoax tadi atau apa pun juga isu isu masyarakat cukup tahu.
Nah, ini yang menurut saya sebagai sikap yang bisa.
Sekali lagi kalau tetap dua itu muncul, saya kira kita harus siap dengan antisipasi.
Tapi memang konteks pertarungannya akan beda ya.
Karena kalau 2014 itu tidak ada.
Cuma dua berarti satu yang menang.
Ya kan dua calon satu yang menang.
Tahun 2014 tidak ada petahana. Oke. Ini.
Tapi keterbelahan juga tidak hanya di media sosial.
Tapi juga di pesan instan.
Itu juga yang dan.
Dan cepat diviralkan.
Cepat viral dan membuat perseteruan dalam satu kelompok yang lebih keras.
Jadi itu menurut Anda tidak akan bisa dihindari?
Tidak akan bisa dihindari.
Perlu literasi kalau kata Mas.
Literasi dan juga
Dan juga mungkin ya kita udah harus terbiasa nggak baper lah.
Gitu ya, ada sesuatu gitu ya.
Kan bagus Bung.
Kita nggak, masyarakat tidak menjadi baper karena upaya-upaya ke arah itulah sebetulnya.
Nah, itu ya.
Seperti kita ketemu di sini ini tidak untuk meramaikan itu atau menghukum yang itu.
Saya kira Kita memberikan.
Satu itu adalah apa namanya komitmen semua aktor sosial maupun politik.
Tapi kalau itu agak susah Bung Jayadi.
Komitmen siapa yang komitmen enak aja.
Ya komitmen apa boleh.
Yang kedua adalah literasi.
Masyarakatnya harus pintar.
Yang ketiga adalah penegakan hukum.
Tiga-tiga itu harus berjalan beriringan.
Paling nggak dua lah.
Penegakan hukum yang sangat
Ini agak susah.
Termasuk forum-forum seperti kita ini memberikan antibiotik atau antibody buat masyarakat.
Supaya lebih vitamin C.
Lebih kuat daya tahan tubuhnya ya.
Termasuk Anda konsultan politik juga jangan menyorong-nyorongkan calon-calonnya untuk juga memakai hoax.
Komitmen itu harus komitmen.
itu juga penting kan karena siapa tahu di belakangnya konsultan politik
Itu komitmen dan kode etik bagi lembaga survei maupun konsultan politik.
Karena ketika politik ditunggangi isu kebencian dan hoax terutama berbau sara itu akan merusak demokrasi dan outputnya juga pasti akan tidak sehat buat kita semua.
Terima kasih Bapak-bapak.
Mudah-mudahan apa yang kita.
Khawatirkan tidak terjadi di tahun politik kali ini?